Sementara itu PT Transjakarta melakukan penandatanganan kerjasama dengan Koperasi Wahana Kalpika atau KWK.
Ia menyediakan jasa angkutan di wilayah pinggiran ibu kota.
Nantinya pengguna Transjakarta dapat terhubung langsung dengan angkutan KWK dalam sekali bayar pada jam-jam tertentu.
Pengguna Transjakarta dapat menggunakan angkutan KWK yang identik dengan warna merah ini secara gratis.
Dari jam 5 hingga jam 9 pagi dan jam 6 sore hingga jam 8 malam.
Untuk mendapatkan layanan itu, pelanggan hanya perlu menunjukkan kartu layanan gratis bernama Sahabat KWK.
Dengan membayar Rp10.000 selama satu bulan.
Kartu ini bisa diperoleh di halte Transjakarta.
Kerjasama ini bagian dari usaha mengintegrasikan layanan koridor Transjakarta dengan angkutan lingkungan.
Integrasi ini diprediksi mampu menambah pengguna Transjakarta sebanyak 20.000 hingga 40.000 orang perharinya.
Diharapkan program ini sudah dapat berjalan efektif pada 1 April mendatang.
Salah satu kelebihan Transjakarta mempunyai jaringan.
Tapi jaringan Transjakarta tidak bisa sampai kepada pemukiman.
Saya kalau dari rumah, saya bersyukur jalan cuma 200 meter sampai di halte.
Tapi banyak juga teman-teman kita harus menggunakan Gojek, harus menggunakan KWK juga, atau taksi mungkin. Ya.
Oleh sebab itu, ya, kelebihan KWK adalah sampai kepada pemukiman. Ya.
Kita mulai di 5 wilayah.
Kami lagi inventarisir.
Kami mencoba untuk dapat 2.000 awal ya, dari 6.000 armada. Ya.